Sementara itu, Bhayangkara FC akan berhadapan dengan Semen Padang pada babak 8 besar di Stadion Manahan, Solo.
Rabu pagi, tim asuhan Simon McMenemy menjalani latihan pemantapan tim di lapangan Mapolda Jatim.
Namun sayang, jelang menghadapi tim berjuluk Kabau Sirah tersebut, Simon justru mengaku buta akan kekuatan calon lawannya.
Namun ia dan jajarannya akan mencari tahu siapa saja pemain berbahaya di kubu Kabasirah.
Not seen since 2012, last time I was here, but I know they are a good team. Now we know who we play, we will do research tonight. We'll make sure the players are fully prepared, they understand strengths, weaknesses, and we'll be ready for game.
Bhayangkara FC datang tanpa kekuatan penuh karena empat pemainnya dipanggil timnas dan striker Thiago Furtuoso tengah dibekap cedera.